Maafkan Bapak. Pak, makasih Pak, makasih banget ya Pak. Aida juga mau nanya sesuatu sama Bapak.
Bapak tinggalin Aida di panti asuhan, itu panti asuhan apa, Pak? Bapak tahu kamu.
Pasti marah sekali sama Bapak. Tapi tolong, tolong izinkan.

Apa sudah datang ke rumahnya? Apa Ibu Laras sudah dimakamkan?
Iya, Pak. Tadi Aida udah ke pemakamannya Oma Laras kok. Tapi sebenarnya Oma Laras... Ya, sebenarnya Bapak datang ke sini bukan mau membahas itu.
Bapak datang ke sini mau.
Bapak datang ke sini mau minta maaf sama kamu.
Waktu kamu masih bayi.
Bapak sempat membuang kamu, nak.
Karena pada saat itu Bapak sama sekali belum bisa menerima.
Kalau kehadiran kamu adalah hasil hubungan laki-laki itu dengan ibu kamu.
Tapi untunglah Bapak cepat sadar.
Karena Bapak tahu.
Kehadiran kamu sangat penting sekali buat ibu kamu.
Jadi Bapak cepat-cepat mengambil kamu kembali ke panti asuhan itu.
Maafkan Bapak ya.
Kamu sangat berarti buat.
Bapak tidak ingin kehilangan kamu, nak.
Papa sangat menyayangi kamu, Nak.
Sebagaimana Bapak menyayangi ibu kamu.
Dan Bapak tidak mau kehilangan kamu.
Sebagaimana Bapak kehilangan ibu kamu.
Aida juga minta maaf, Pak.
Aida minta maaf karena Aida juga ngomong kasar sama Bapak.
Bapak juga nggak mau kehilangan kamu.
Bapak sudah pikirkan.
Bapak akan izinkan kamu tinggal di rumah ini.
Kalau kamu adalah.
Anak dari mereka.
Karena Bapak tahu maksud kamu sangat baik.
Maafkan Bapak ya.
Dan sekali lagi maafkan Bapak.
Makasih banget ya, Pak.
Aida juga mau nanya sesuatu sama Bapak.
Waktu Bapak tinggalin Aida di panti asuhan.
Itu panti asuhan apa, Pak?
Buat apa kamu tanyakan ini lagi?
Bapak tidak mau mengingat-ingat kesalahan Bapak yang dulu.
Tapi Aida hanya pengen tahu, Pak.
Di panti.
Mas sering lihat nggak itu laki-laki yang pakai jaket Levi's dan kayak gak preman gitu?
Kenapa ada polisi di sekitar kontrakanku ya?
Apa mereka itu cuma kebetulan lewat atau jejakku udah tercium?
Saya nggak tahu, Pak.
Aku harus segera pergi dari tempat ini.
Aku takut Surya akan lapor ke polisi.
Gak mungkin aku harus ingat kejadian itu lagi.
Kejadiannya itu sudah sangat terlalu.
Pahit dalam hidup.
God.
Lepasin. Diam.
Diam, diam. Jangan ikut-ikutan, ya. Panji sayang sama Papa. Jangan tinggalin Panji sendiri.
Kenapa aku sering mimpi kejadian itu ya?
Tapi aku nggak pernah bisa melihat jelas wajah bapak aku sendiri.

Segini.
Kamu ngapain kok belum istirahat?
Aku belum bisa tidur aja, dokter.
Dokter sendiri juga kenapa belum tidur?
Aku udah tidur tadi.
Terus aku mimpi, Aida.
Aku mimpi kejadian waktu terakhir kali aku bertemu dengan papa kandung aku.
Tapi selalu dalam setiap mimpi itu aku nggak bisa ngelihat jelas wajahnya.
Dokter, dokter jangan sedih ya.
Jangan pernah putus asa.
Aku yakin suatu saat pasti dokter bisa ketemu sama papanya dokter lagi.
Dan insya Allah, Allah akan ngasih jalan kemudahan untuk orang sebaik dokter.
Terima kasih ya.
Selama ini kamu selalu bisa menghibur aku.
Menghilangkan semua kesedihan aku.
Aku bersyukur ada kamu di sini.
Kamu ngapain ke sini, San? Enggak, aku cuma mau ngasih bunga ini buat kamu.
Iya, sebagai permintaan maaf aku karena selama ini aku udah kasar sama kamu.
Hubungan kita bisa membaik lagi seperti dulu.